Ini di sini, Pak.
Aduh, panas sekali tapi ya.
Tak usah ikutlah kau.
Aduh, gue masih gak enak hati deh.
Udah bikin orang tua murid bajunya basah.
Kalau perlu gue beliin baju baru.
Lagi kenapa sih, Lan?
Hari ini ngelamun mulu.
Gitu aja ngambek.
Acaranya udah mau mulai.
Ini dia kantinnya, Pak.
Haus aku dari tadi.
Panas sekali pakai baju ini.
Ya, kau pesan lah, Min.
Belikan aku juga ya.
Aku duduk di sini.
Gak sengaja, maaf banget.
Bagaimana kau ini?
Hati-hatilah kalau kau jalan.
Basah bajuku ini.
Memang kau yang salah.
Masa aku yang salah?
Dan maafmu itu.
Tidak bisa mengeringkan bajuku.
Masa mau ke acara penghargaan?
Baju basah begini.
Dia itu tadi.
Tante, saya minta maaf ya, Tante ya.
Kau itu ya.
Selalu saja kau bela orang yang salah.
Sudah, aku ke toilet dulu.
Aku antar, Pak.
Permisi ya, Nak.
Lo sih, Lan, ngelamun mulu.
Tadi itu orang tuanya siapa ya?
Gue gak enak deh.
Gue juga gak kenal.
Aduh, gak enak banget.
Gara-gara anak itu.
Susah kali keringnya ini.
Baju Bapak bagaimana ini?
Ya kau lihat sendirilah.
Bau jeruk lagi.
Anggap saja Bapak pakai parfum wangi jeruk.
Parfum apa itu?
Aku barusan dari ruang guru.
Aku tetap bisa menerima penghargaan itu.
Ya, harus begitu memang.
Mama sama bapak sudah capek-capek ke sini.
Tapi coba kau lihat dulu.
Ada yang siram pakai es jeruk tadi.
Ya ampun, kok bisa, Pak?
Dia nggak sengaja.
Tapi bagaimana aku nanti kalau harus foto-foto?
Ya sudahlah.
Bapak jemur di bawah sinar matahari.
Kau pikir aku ikan asin apa?
Mau ku jemur.
Ya daripada tak kering-kering nanti.
Itu kan Roman.
siapa kampil tentang
itu kan roman
Akhirnya Roman dateng juga.
Itu siapa ya?
Ibu-ibu sama bapak-bapak yang sama Roman.
Itu orang tuanya Roman lagi.
Pokoknya gue harus ngambil perhatian orang tuanya Roman.
Siapa ya yang udah tumpahin es jeruk ke bokap?
Nah, ini di sini, Pak. Iya.
Aduh, panas sekali tapi ya.
Tak usah ikutlah kau.
Aduh, gue masih gak enak hati deh.
Udah bikin orang tua murid bajunya basah.
Gue mau minta maaf lagi deh.
Kalau perlu gue beliin baju baru.
Itu kan sama bapak yang tadi kesiram air jeruk gue.
Masih basah, Pak.
Sedikit lagi kayaknya.
Jangan-jangan bapak itu bokapnya Roman.
Jadi tadi gue.
Gue nyiram bokapnya Roman.
itu kan roman
Akhirnya Roman dateng juga.
Itu siapa ya?
Ibu-ibu sama bapak-bapak yang sama Roman.
Itu orang tuanya Roman lagi.
Gue harus ngambil perhatian orang tuanya Roman.
Aduh, mati gue.
Aduh, Lan.
Ya ampun, Roman.
Bebas juga.
Aku seneng banget deh.
Pasti itu mama sama bapak kamu.
Saya tuh sedih banget tau gak sih pas tahu Roman ditahan.
Untung aja ya, om saya itu polisi di tempat Roman ditahan.
Akhirnya saya bujuk om saya deh biar bebasin Roman.
Kebetulan juga.

Jadi Roman dibebasin.
Deh. Dan sekarang ada.
jadi gue sudah keluar mana
Roman.
Terima kasih ya.
Iya, Mang, sama-sama. Iya, terima kasih ya. Iya.
Sama. Eh, Roman. Kau juga.
Ucapkan terima kasih. Iya.
Makasih ya, Bel. Ya, sama.
Sama Roman. Ya ampun Roman, mama kamu cantik banget tau gak sih?
Pantesan anaknya ganteng kayak Roman.
Kelihatannya Bella akrab banget sama mereka.
Hei, kau pikir tak ganteng aku?
Jadi Roman itu perpaduan antara Inang sama Amang.
Jadi gantengnya sempurna deh kayak gitu.
Eh Bella, kau rajin berladang ya?
Oh, iya, Amang, saya itu rajin banget berladangnya.
Kok tahu sih?
Sampai merah kali.
Rambut kau itu terbakar matahari.
Bella, kau ini teman sekelasnya Oman?
Oh, enggak Inang, aku itu anak IPA.
Oh, kau itu IPA, berarti kau pintar.
Enggak, biasa aja kok.
Wulan?
obi pun sayang udah vet journalism
Pasti.

kau diam saja
Pikiran kau ke mana?
Aku mau ke sana sebentar ya.
Bentar, Pak, ada perlu. Ya, Ma.
Eh, tapi ya udah deh, gue di sini aja.
Gue kan harus ambil hati bapak sama mamanya Roman.
Ah, tak apa.
Bahasa sikit.
Sudahlah, sudah tak terlihat lah.
Lan. Lan, Lan.
Pelan.
Lo tuh kenapa sih?
Lu kalau ada masalah bilang sama gue.
Lo tuh kebiasaan banget kayak gini, tau gak?
Tiap ada masalah lu lari.
Kalau nggak lari ya nangis.
Jadi apa pun yang menyangkut lo.
Itu urusan gue.
Lo apaan sih?
Lo yang apaan, Lan?
Harusnya tuh lu seneng liat gue ada di sini.
Bisa datang ke sini.
Tapi kok lo malah kabur?
Terserah gue dong. Lan.
Gak akan biarin lo pergi dari sini.
Sebelum lu jelasin sama gue.
Kalau lu diem aja kayak gini gimana gue mau ngerti?
lu kenapa lan
Kenapa, Lan?
Lo tanya kenapa?
Aku gak ngerti.
Lo gak punya mata.
Atau lo gak punya hati.
Sampai jumpa.
tidak ada hati
tidak ada hati
tidak ada hati
Sampai jumpa.
tidak ada hati
Sampai jumpa.